Dan untuk mengetahui bagaimana kondisi terkini pasien COVID-19 di RSUD Bekasi sudah bergabung melalui sambungan Zoom. Ada Direktur RSUD Kota Bekasi, Kusnanto Saidi. Selamat sore, Pak Kusnanto.
Ya, terima kasih Pak Susanto sudah bergabung dengan kita sore ini. Pak, langsung saja sebelum lebih lanjut saya ingin konfirmasi dulu.
Beredar video pasien COVID yang dirawat di sejumlah tempat, khususnya di bak terbuka sebuah mobil begitu, ada di parkiran, ada di tenda.
Kita ingin konfirmasi dulu, benarkah itu situasi di RSUD Anda, Pak?
Jadi begini Mas, saya sampaikan.
3 hari yang lalu kita diminta oleh Pak Wali untuk membuka tenda triase COVID-19 ya.
Karena pasien yang ada di IGD pada saat itu masih cukup banyak.
Sehingga tidak nyaman untuk pasien dan tidak nyaman juga untuk
Para petugas yang melayani pasien COVID-19.
Nah, kita sediakan tenda dengan 30 tempat tidur, ya, bed dari bantuan Yon Armed.
Tujuannya adalah untuk men-screening pasien, jadi bukan untuk rawat inap.
Jadi screening pasiennya kita pindahkan keluar.
Dari screening pasien itu nanti terlihat pasien yang datang itu apakah pasien itu COVID.
Setelah dihasilkan dari tes.
Ataukah pasien itu non COVID dari hasil tes PCR.
Nah, dari situ baru kita masukkan ke dalam rawat inap.
Sebelum dijawab Pak Kus, saya ingin memastikan.
Berarti benar kondisi itu terjadi di rumah sakit Anda?
Untuk yang pasien di bak terbuka itu, karena kapasitas bed kita hanya 3.
Beliau datang, petugas kami sigap.
Memeriksa di atas bak terbuka.
Jadi bukan dirawat di bak terbuka.
Situasinya berarti benar di RSUD Bekasi, begitu ya?
Di RSUD kami betul.
Kapasitasnya hanya 30.
Yang datang melebihi kapasitas.
Kebetulan ada pasien di bak terbuka.
Untuk memeriksa pasien tersebut di atas bak terbuka.
Bukan dirawat inap di bak terbuka.
Saya hanya ingin memastikan.
saya ingin memastikan saja
Karena videonya sudah beredar viral.
Untuk tidak kemudian ini disalah artikan oleh pihak pihak lain.
Jadi Anda yang sendiri yang menjawab begitu.
Benar atau tidak?
Silahkan dilanjutkan, Pak.
Jadi kita periksa di atas bak terbuka.
Setelah itu kita pindahkan ke dalam tenda.
Kita sediakan kursi roda karena bednya penuh.
Karena pasien tidak mau menunggu di kursi roda.
Akhirnya dia pengennya istirahat tiduran.
Mendapatkan informasi dari staf saya.
Setelah saya ada kegiatan dengan Pak Wali.
Dengan Pak Kapolres tadi pagi.
Lalu saya membuat penambahan ruang triase.
Di pintu masuk gedung C RSUD sebanyak 15.
Nah, setelah itu terurai.
Dan tidak ada lagi situasi yang sama yang di video sebelumnya itu terjadi di RSUD Anda.
Per saat ini ya.
Insya Allah tidak ada, dan doakanlah.
Semoga masyarakat juga paham ya.
Sekarang COVID itu nyata.
Dan saya diinstruksikan langsung oleh Pak Wali Kota.
Untuk membuka satu lagi lantai perawatan COVID.
Sebanyak 45 tempat tidur.
Untuk bisa mengurai pasien-pasien yang ada di tenda yang sudah terkonfirmasi positif.
Untuk kita rawat langsung di gedung E lantai 6.
Yang Anda terima begitu pasiennya.
Yang paling besar jumlahnya dalam kondisi yang seperti apa?
Pasien yang datang ke kita ini dalam keadaan sedang dan berat.
Jadi tentunya pasien yang membutuhkan perawatan.
Bukan pasien yang datang dalam keadaan ringan.
Dan perlu disampaikan juga bahwa yang hadir ke RSUD kami.
Karena kami sebagai rumah sakit rujukan.
Dan kami bekerja sama dengan Dinas Kesehatan untuk merujuk.
Apabila rumah sakit kami terdapat kepenuhan tempat tidur.
Artinya tidak bisa menampung.
Dirujuk ke rumah sakit-rumah sakit tipe D yang ada di Kota Bekasi.
Dan rumah sakit swasta yang ada di Kota Bekasi.
Untuk icu kapasitasnya sudah penuh juga?
ICU sudah penuh ya.
Oke, sudah penuh juga ya.
Ini juga berarti kondisi berat juga ditangani di sana.
Gini Pak Kus.
Kan kemarin sudah ada tuh.
Menteri Kesehatan sudah menyampaikan bahwa ada konversi 3 rumah sakit nasional.
Untuk menerima rujukan dan perawatan pasien COVID-19 begitu.
Dengan jaminan tidak ada syarat yang susah begitu.
Tidak ada syarat yang sulit begitu.
Anda tidak memanfaatkan fasilitas.
Seperti ini untuk menanggulangi kasus yang terjadi di tempat Anda?
Kita semua kita setiap ada rumah sakit yang kosong.
Kita informasikan sampai ke Jakarta.
Sampai ke Wisma Atlet.
Ke mana pun kita tidak mungkin kita menelantarkan pasien.
Semua yang datang kita layani dulu.
Kondisinya kita stabilkan.
Sambil kita mencari petugas kami.
Rumah sakit mana yang bisa menerima.
Menerima pasien untuk dirawat di isolasi COVID.
Sampai ke Jakarta.
Sampai ke Wisma Atlet pun kita tetap berkomunikasi.
Artinya memang bisa dipastikan juga ke depan tidak ada lagi alasan untuk pasien berada di luar atau di tempat yang tidak layak begitu ya di ruang perawatan.
Walaupun itu statusnya hanya sementara begitu ya Pak Kus?
Jadi mesti dibedakan, Mas.
Antara sigap melayani dengan kondisi yang saat ini.
Ini mesti dibedakan.
Ketika pasien datang dengan apa pun kita periksa.
Apalagi keluarganya sudah datang menangis-nangis, meminta diperiksa cepat.
Kan kami pelayanannya harus cepat.
Karena khawatir betul emang itu menjadi gawat darurat yang tidak bisa ditangani dengan.
Nah, ketika kita melayani itu ada netizen mungkin yang video atau apa.
Dianggapnya dirawat di.
Nah, itu yang harus diluruskan.
Pak Kus, yang juga tidak kalah penting adalah bagaimana ketersediaan sumber daya nakes begitu ya.
Alkesnya mungkin sudah ada, perawatan ruangannya sudah banyak begitu.
Tapi kalau nakesnya ini juga tidak mencukupi, SDM-nya juga terbatas.
Apa solusi dari Anda?
Nah, ini hebatnya Pak Wali Kota saya.
Saya mendapatkan 150 tenaga relawan.
Melalui dana APBD.
Terdiri dari apa, Pak Kus?
Dokter, perawat, tenaga admin, ya semuanya.
Sudah kita serap.
Tinggal 50 lagi sedang kita cari ya, 40 tenaga perawat, 8 dokter umum dan 2 analis untuk membantu kegiatan di laboratorium.
Sesuai kebutuhan yang gitu.
Oksigen juga kabarnya di sejumlah daerah khususnya yang
Berstatus zona merah ini juga pasokannya menipis.
Bahkan sudah ada yang langka begitu Pak.
Di tempat Anda bagaimana?
Saya sudah menyiapkan hampir 100 tabung oksigen besar ya.
Dan puluhan tabung oksigen kecil.
Dan kita doakanlah.
Semoga semua ini kendala-kendala penunjang ya, baik oksigen dan lain-lain bisa terurai dengan baik.
Terpenuhi dengan baik.
Semua sudah diupayakan.
Pak Kus, ini kan melihat angka harian kasus ini semakin meningkat begitu, belum akan ada tren menurun.
Nampaknya backup plan tentu Anda siapkan dengan tim Anda di rumah sakit Anda.
Apa yang bisa diinformasikan soal ini kepada masyarakat, Pak?
Ya, yang pertama bahwa COVID itu nyata.
Ini masyarakat mesti paham.
Instruksi pemerintah 5M, 6M itu wajib diikuti dengan baik.
Dan ini sebetulnya kuncinya.
Dan kami, tenaga kami terbatas.
Dengan jumlah virus yang tidak terbatas, tentunya pasti kewalahan.
Fungsinya adalah bagaimana kesadaran masyarakat untuk bisa mencegah virus ini tidak masuk ke dalam tubuhnya.
1 juta bed saja Anda sediakan tidak akan cukup kalau masyarakat tidak sadar bahwa COVID ini ada.
Seperti itu, Mas.
Dan jaminan RSUD akan membuka.
Akses seluas-luasnya dan memberikan pelayanan semaksimal mungkin untuk masyarakat yang ada di sekitar.
Agar kemudian ini bisa menanggulangi persoalan kenaikan angka kasus yang juga semakin meningkat dengan kesiapan yang sudah Anda sampaikan tadi ya Pak Kus ya.
Pak Kus sudah.
Sepanjang sarana prasarana kami siap, kami siap melayani.
Komitmen itu yang kita pegang khususnya untuk masyarakat di Bekasi.
Terima kasih Pak Gus sudah bergabung dengan kita sore ini.